Anda masih bersama kami di After 10, Pusat Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Amerika Serikat atau CDC USA.
Melonggarkan peraturan protokol kesehatan masyarakat bagi mereka yang sudah divaksin.
Lalu bagaimana dengan Indonesia? Apakah orang yang selesai divaksin bisa bebas dari masker dan tidak perlu lagi menjaga jarak?
Pusat Pencegahan dan Pengendalian Penyakit atau CDC Amerika Serikat merilis.
Orang yang sudah selesai divaksin penuh dapat bertemu dengan orang tidak beresiko yang tidak divaksin di satu rumah tangga tanpa menggunakan masker.
Bahkan juga diperbolehkan untuk tidak memakai masker bila berkumpul bersama orang-orang yang sudah selesai divaksin.
Informasi ini muncul 2 minggu setelah sebagian besar masyarakat Amerika Serikat.
Menerima suntikan.
Informasi ini menimbulkan pertanyaan besar.
Apakah ada ketetapan serupa di Indonesia?
Lalu bagaimana dengan vaksin Sinovac? Apakah boleh seperti itu juga?
Dokter spesialis penyakit dalam sekaligus Ketua Perhimpunan Alergi dan Imunologi Indonesia, Iris Rengganis menjelaskan.
Hal ini tidak ada kaitannya dengan jenis vaksin yang diberikan.
Tidak mencontoh langkah yang dilakukan seperti Amerika Serikat karena beragam pertimbangan.
Termasuk budaya di luar yang lebih patuh protokol kesehatan.
Tapi kalau di Indonesia saya kira jangan kita terapkan seperti itu.
Ya, negara kita masih banyak kurang disiplin ya.
Untuk hari-hari sekarang aja di jalan masih banyak yang nggak pakai masker.
Jadi itu kan menyeramkan sebetulnya ya.
Walaupun dikatakan kita mempunyai kekebalan setelah vaksinasi, tetapi tetap harus protokol kesehatan.
Sampai kapan? Ya sampai pandemik berakhir.
Bahkan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dengan tegas mengatakan,
Orang yang sudah divaksin bukanlah Superman dan masih mungkin tertular dan menularkan virus COVID-19 ke orang lain.
Yang habis disuntik, yang pertama ingat.
Jangan kemudian langsung buka masker jalan-jalan ke mana-mana sampai 28 hari sesudah suntik kedua.
Kemudian yang kedua, even sesudah disuntik.
Tetap pakai masker, tetap jaga jarak, tetap rajin cuci tangan.
Karena balik lagi ini membuat kita lebih kuat.
Sehingga mudah-mudahan kalau terinfeksi lebih cepat sembuh secara alamiah.
Tidak usah masuk rumah sakit.
Tapi tidak membuat kita menjadi Superman.
Atau kalau dalam film jadi Thor yang manusia setengah dewa.
Namun masih di halaman website yang sama.
CDC juga tetap mewajibkan yang sudah divaksin untuk mengenakan masker di luar ruangan.
Serta merekomendasikan untuk menunda pepergian jauh terlebih dahulu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, pemberian vaksin COVID-19 yang tengah gencar dilakukan di tanah air.
Ini diharapkan dapat membentuk herd immunity atau kekebalan kelompok.
Namun seberapa lama dan juga bagaimana proses terbentuknya antibodi usai vaksinasi?
Untuk lebih memahami lagi seputar proses vaksinasi,
Pembentukan antibodi hingga risiko terpapar COVID.
Meski sudah divaksin, kita sudah terhubung dengan Dr. Muhammad Miftahus Surur.
Penyakit Dalam. Ya, selamat pagi dokter.
Ini penasaran ya kita dan juga mungkin pemirsa di rumah.
Sebenarnya berapa lama antibodi kita ini terbentuk pasca vaksin?
Dan bagaimana sih sebenarnya proses pembentukan antibodi usai divaksin, dok?
Ya, selamat pagi. Terima kasih.
Jadi sebenarnya seperti dalam sebuah pertahanan di medan perang gitu ya.
Maka tubuh itu mempunyai sebuah mekanisme.
Di mana setelah dia.
Bersinggungan dengan pertahanan tubuh.
Maka dilaporkan lebih dulu kepada bosnya.
Bosnya ini yang kita sebut sebagai sel T.
Sel T inilah yang akan menentukan dan melakukan proses memori.
Proses pengenalan dan mengingat.
Yang kemudian dia akan kemudian menghubungi temannya yang disebut dengan sel B.
Untuk membuat antibodi.
Sel B inilah yang membuat antibodi.
Sehingga kenapa vaksin itu ada.
Pemberian booster ada tata cara pemberiannya.
Karena mestinya pada suntikan pertama.
Maka itu tubuh dipaparkan lebih dahulu.
Buku dipaparkan lebih dahulu untuk mulai mengenal.
Dan memulai memori jangka pendek.
Yang kemudian diperlukan sebuah booster lagi.
Untuk pemberian suntikan yang kedua.
Diharapkan dengan itu.
Maka sel B yang digunakan untuk yang berfungsi untuk membentuk antibodi tersebut.
Dapat semakin sempurna untuk proses pematangannya.
Baik di daerah sumsum tulang maupun di daerah limpa.
Sehingga diharapkan nanti.
Setelah diproses mengingat ini juga.
Jauh lebih baik, proses memori lebih baik.
Antibodi yang dihasilkan semakin sempurna.
Maka pembentukan antibodi spesifik ini semakin seperti yang diharapkan.
Yang jadi permasalahan adalah.
Dari setiap vaksin proses pembentukan antibodi ini berbeda-beda.
Sementara ini ada satu vaksin yang kita tahu yang ada diberikan.
Sinovac ini membutuhkan waktu 28 hari untuk membentukkan antibodi yang sempurna.
Sehingga tentunya dari setiap vaksin yang ada.
Dari BPOM akan melakukan proses pengujian.
Dan akan bisa menentukan seberapa lama nanti dari antibodi ini terbentuk sempurna.
Tapi secara rata-rata 28 hari. Demikian.
Berarti memang rata-rata.
Prosesnya 28 hari ya untuk proses pembentukan atau pengenalan tadi istilahnya ya dok.
Dari sel-sel tubuh kita terhadap vaksin ini.
Lalu dokter, ini kan proses vaksinasi sudah dilakukan begitu.
Bahkan pekerja media begitu ya sudah divaksin.
Dan ada dua kali nih dokter proses penyuntikannya.
Nah, kenapa harus dua kali dilakukan proses suntik vaksin ini?
Dan bagaimana ini dok jika ternyata dosisnya tidak lengkap begitu?
Betul. Jadi seperti juga vaksinasi lain.
Apakah disuntik dua kali, disuntik tiga kali, apakah disuntik cukup satu kali.
Itu berdasarkan efektivitas dari vaksin tersebut untuk merangsang timbulnya antibodi.
Kita tahu bahwa jenis jenis vaksin ini berbeda.
Ada yang dari virus yang dilemahkan, ada virus yang dimatikan.
Ada materi genetik dari virus berbentuk mRNA dan sebagainya.
Ini mempengaruhi dari kekuatan dari vaksin tersebut untuk merangsang.
T dan sel B tadi yang saya sampaikan sebelumnya.
Sehingga ini membutuhkan sebuah uji klinis.
Seperti tentunya klinis dari berbagai fase uji klinis.
Nah, ketika sudah diuji maka baru bisa ditentukan apakah vaksin ini diberikan dua kali.
Apakah pada pertanyaannya, apakah pada 6 bulan berikutnya misalkan.
Apakah perlu di booster lagi? Apakah ini berlaku seumur hidup?
Tentunya tergantung dari sel memori.
Yang ada di dalam tubuh kita untuk menghasilkan antibodi yang spesifik.
Saat ini tentunya BPOM bukan hanya meneliti secara starting untuk Sinovac saja.
Maka seharusnya atau semestinya BPOM juga akan melakukan analisis.
Setelah ini berlangsung 6 bulan, 1 tahun, 2 tahun, dan seterusnya.
Apakah vaksin ini memberikan kecukupan konsentrasi antibodi yang cukup untuk melawan COVID-19.
Baik, dok, ini walaupun sudah divaksin 2 kali dan juga antibodi kita terbentuk setelah 28 hari.
Ini sebenarnya kita masih beresiko terpapar COVID nggak sih walaupun sudah disuntik dua kali dan seberapa tinggi resiko terpaparnya?
Ya, seperti seolah dalam sebuah perang Baratayuda gitu ya. Kita.
Kita untuk menimbulkan luka pada tubuh kita kan dipengaruhi oleh dua hal ya.
Yang pertama adalah proteksi kita.
Jadi seberapa banyak baju besi yang kita pakai, berapa lapis di situ.
Yang kedua adalah berapa banyak anak panah atau anak panah atau ujung tombak yang mengejar di kita.
Oleh karena itu vaksin ini digunakan untuk mempertebal atau menambah tameng dalam tubuh kita menjadi dua atau tiga lapis.
Kita tahu bahwa Sinovac yang diberikan pada saat ini yang sudah diberikan pada masyarakat Indonesia.
Oleh karena itu tujuan dari vaksin COVID-19 ini memberikan kekebalan spesifik pada kita.
Di sisi lain, walaupun kita mempunyai tameng 3, tameng 2,
Tetapi ketika tanah yang atau ujung tombak yang menyerang pada kita ini bertambah banyak.
Maka jika ada lubang sekecil apa pun, maka itu bisa dimasuki. Sehingga
sekecil apapun maka itu tidak dimaksud
sehingga ketika kekebalan
Ini kita dapatkan tentunya.
Potensi serangan juga harus.
Penggunaan alat pelindung diri.
Protokol kesehatan itu tetap harus dilakukan.
Karena tanpa itu.
Dari COVID-19, ya tentunya.
Ini perlu diperhatikan.
Kita tahu saat ini sudah ada.
Beberapa strain termasuk B.1.
Yang sudah disampaikan.
Beberapa ahli ya.
Tentang bahwa potensi.
Untuk menyerang jauh lebih tinggi.
Oleh karena itu tentunya kita harus.
Tetap berhati-hati walaupun ada.
Sudah ada beberapa vaksin.
Yang sudah diuji coba dan mampu untuk.
Melakukan netralisasi terhadap BIN.
Demikian. Oke, baik.
Nah, dokter, ini selanjutnya setelah
Dan menunggu tadi 28 hari.
Begitu antibodi terbentuk.
Dan kita punya tameng tadi ya untuk.
Melawan atau menghadapi COVID-19 ini.
Lalu berapa lama nih dok antibodi
Setelah vaksin bertahan.
Dalam tubuh kita. Ini maksudnya antibodinya.
Berapa lama nih ada bertahan, bisa bertahan?
Di tubuh kita?
Betul. Jadi secara teoritis.
Ada beberapa penelitian yang
Yang menyatakan bahwa setelah 3 bulan.
Antibodi kita itu menurun.
Oleh karena itu mengapa
Ini pemerintah menyatakan bagi para
Penyintas COVID setelah 3 bulan.
Boleh diberikan vaksin, dasarnya di situ.
Nah, apakah sampai
Secara general bagaimana?
Bertahan berapa lama ini masih dalam tahap.
Lanjutan penelitian saya rasa.
Dan tentunya menurut saya.
Pemerintah sudah menyampaikan bahwa.
Kita tidak perlu untuk melakukan ini.
Tetapi boleh saja dilakukan.
Walaupun kita mempunyai protap.
Tidak perlu karena secara general.
Berapa kebutuhan kita untuk mengejar.
Yang itu yang jadi masalah.
Oleh karena itu, penelitian-penelitian.
Yang dilakukan setelah ini.
Sangat penting untuk diinformasikan.
Apakah perlu dilakukan booster?
Dan ini tentunya berlaku.
Berbeda untuk tiap vaksin.
Berbeda dengan vaksin.
Maka banyak saat ini yang muncul.
Isu yang utama adalah.
Ketersediaan vaksin ini setelah dilakukan.
Vaksin pertama, vaksin kedua berbeda.
Merek bagaimana itu juga menjadi hal yang.
Saat ini menjadi.
Perbincangan cukup serius di masyarakat.
Sehingga informasi yang terkini dari BPOM.
Kita akan tunggu bersama.
Saya rasa pemerintah tentunya.
Juga memikirkan hal ini dengan seksama. Demikian.
Oke, dok, boleh dijelasin lagi nggak nih, dok?
Dokter kan tadi juga bilang nih ya.
Berbeda merek vaksin juga.
Ini berbeda efektivitasnya gitu kan ya.
Bisa dijelasin nggak nih, dok?
Karena kan banyak nih ada merek vaksin.

Salah satu yang.
Perbincangan itu saat ini adalah.
Bagaimana jika ketersediaan vaksin.
Untuk suntikan kedua. Tidak, belum ada penelitian.
Untuk silang pemberian.
Kita akan menduga bahwa.
Respon antibodinya tidak.
Bisa diukur. Ini yang jadi masalah.
Yang diproduksi Pfizer misalkan.
Bagaimana kalau Sinovac digabung Pfizer?
Tidak ada yang bisa menjamin.
Apakah semakin rendah, apakah semakin tinggi.
Apakah ada efek samping lanjutan?
Yang fatal atau tidak. Ini juga.
Jadi salah satu perbincangan utama.
Oleh karena itu memang tidak dianjurkan sementara ini.
Karena data yang dipunyai adalah.
Yang jadi masalah adalah.
Harus perlu diingat bahwa.
Vaksin ini mempunyai.
Syarat-syarat tertentu untuk diberikan.
Proses, terutama proses penyimpanan.
Perbincangan yang selanjutnya ada di masyarakat ini.
Itu kan adalah bagaimana.
Kita yang sudah menerima Sinovac.
Kemudian menerima merek lain itu bagaimana?
Itu menjadi perbincangan juga berikutnya.
Tetapi yang harus diingat adalah.
Efficacy yang cukup.
Tinggi sesuai dengan.
Klaimnya ketika prosesnya itu.
Diberikan sesuai dengan.
Prosedur termasuk kriteria penyimpanan.
Kita tahu ada.
Beberapa vaksin yang.
Tetapi membutuhkan proses penyimpanan.
Pemerintah tentunya sudah prepare.
Tetapi kita juga harus hati-hati.
Bahwa tidak semua masyarakat.
Indonesia di berbagai provinsi.
Mempunyai fasilitas minus 80.
Dan minus 20.
Nah.
Oleh karena itu tentunya berbagai jenis.
Vaksin yang dengan penyimpanan yang lebih mudah seperti Sinovac atau membutuhkan.
Penyimpanan di suhu ruangan.
Juga kita sangat tunggu.
Oke, berarti dokter.
Jika misalnya seseorang sudah divaksin.
Dengan merek A begitu proses.
Selanjutnya harus dengan merek yang sama begitu ya?
Minimal terukur ya.
Minimal terukur. Baik.
Efek samping maupun efikasi dari vaksin.
Oke, baik. Terima kasih.
Dr. Muhammad Miftahus Surur.
Dokter spesialis penyakit dalam dari
Universitas Airlangga sudah bergabung hari ini bersama kami.
Di CNN Indonesia After 10.